Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Memberlakukan sistem online di jembatan timbang dan terminal di seluruh Indonesia.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi pungutan liar.
Yang dilakukan pegawai Dinas Perhubungan.
Mulai tahun ini, sistem pengawasan di terminal maupun jembatan timbang.
Di seluruh Indonesia akan menggunakan sistem online.
Sistem ini diharapkan mampu meminimalisir pungutan liar.
Yang diduga kerap terjadi di jembatan timbang dan terminal kedatangan bus.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Usai meresmikan terminal tipe A.
Selo Aji, Ponorogo, Jawa Timur mengatakan,
Kementerian Perhubungan juga akan membentuk balai.
Yang berfungsi mengawasi sistem transaksi.
Menteri Budi juga berjanji akan menindak tegas.
Petugas Dinas Perhubungan yang tertangkap melakukan pungli.
Kita akan membuat suatu sistem yang satu dari pusat.
Dengan online, dengan suatu pengawasan yang ketat.
Insya Allah jembatan timbang dan terminal ini bisa kita kelola lebih baik.
Tindakan tegas itu sampai pemecatan?